Kita ke informasi lain, proyek sirkuit internasional Mandalika, Nusa Tenggara Barat dikabarkan meninggalkan utang 4,6 triliun rupiah.
Hal itu disampaikan Holding BUMN Pariwisata Injernie dalam rapat dengan Komisi 6 DPR RI pada hari Rabu.
Direktur Utama Injourney Dony Oskaria menyebut utang tersebut terbagi atas kewajiban pembayaran jangka pendek 1,2 triliun rupiah.
Serta jangka panjang 3,4 triliun rupiah.
Akibat kondisi ini, Injourney harus meminta penyertaan modal negara kepada pemerintah untuk membantu melunasi utang jangka pendek.
Sedangkan utang jangka panjang pihaknya akan mencari cara untuk melunasi.
Salah satu strateginya yaitu dengan menghilangkan penyelenggaraan World Superbike atau WSBK.
Doni menambahkan penyelenggaraan WSBK tidak menarik bagi investor serta sponsor sehingga pihaknya mengalami rugi bandar hingga 100 miliar rupiah. Siap menyambut penyelenggaraan sejumlah ITDC menggandeng Populous sebagai perusahaan arsitektur asal Amerika Serikat yang juga pernah membangun.
Markas timnas sepak bola Inggris, yakni.
Mandalika ini problemnya adalah kita melakukan hutang terhadap pembangunan infrastruktur.
Sehingga akibatnya apa? Muncul biaya depresiasi di dalamnya, dan muncul biaya cicilan di dalamnya, dan muncul biaya maintenance di dalamnya.
Yang mana investasi ini tidak memberikan revenue tambahan.
Kerugian tahun lalu yang terbesar itu sebetulnya dari WSBK, Pak, bukan dari MotoGP.
Sehingga apa yang kami lakukan adalah kami akan melakukan renegosiasi untuk menghilangkan WSBK ini.